Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno memberikan tanggapan terkait penanganan Kali Sentiong atau Kali Item yang diambil alih pemerintah pusat.
Hal ini disampaikan Sandiaga Uno usai berolahraga basket di lapangan Kemenpora, Senayan, Jakarta Pusat, Sabtu pagi.
Menurut Sandi tidak masalah jika penanganan Kali Item diambil alih pemerintah pusat.
Namun demikian, Pemprov DKI terus bekerjasama dengan pemerintah pusat untuk menjaga keindahan dan kebersihan Kali Sentiong yang berada di sekitar perkampungan atlet.
Pemprov DKI juga terus meningkatkan pengamanan kali dari aksi buang puntung rokok dan sampah yang dapat merusak jaring yang dipasang di atas kali.
Ya, alhamdulillah bahwa kita semua berkolaborasi dan tentunya berkoordinasi selalu pemerintah pusat dan pemerintah Provinsi DKI.
Tapi kurang juga, harus ditambah dengan masyarakat dan dunia usaha juga.
Jadi pemerintah pusat sekarang tentunya lebih.
Mengambil peran untuk menggelontorkan air dan karena kebetulan kebijakannya ada di pemerintah pusat juga di Balai Badan.
Dan kita harapkan ini terkoordinasi dengan baik dengan Dinas Sumber Daya Air dan wilayah di DKI.
Insya Allah kita bisa jernihkan dan kita kembalikan Kali Sentiong ya.
Jangan disebut kali hitam, karena kalau kali hitam itu kayak doa gitu.
Kalau kita menyebutkan nama itu doa.
Jadi kita sebut sebagai kalis.